Ya, itu kalau kita ingat kasus kejahatan seksual yang menguak pertama kali di bulan Januari 2016 ya, Prap.
Jadi ini ada salah satu kejahatan yang ternyata dilakukan oleh warga negara asing yang memang sedang berada di Indonesia.
Tapi beda halnya dengan yang satu ini, ada satu gebrakan positif yang dilakukan oleh warga negara asing di Indonesia.
Prihatin dengan maraknya aksi vandalisme di sejumlah negara termasuk Indonesia.
Warga Jepang melakukan aksi membersihkan corat-coret di kawasan Heritage Kota Yogyakarta.
Ya, pembersihan ini menggunakan bahan yang sangat sederhana, namun hasilnya sangat menakjubkan.
Aksi membersihkan vandalisme berupa coret-coretan ini dilakukan Yushi Fujimoto, warga negara asal Jepang, dengan mengajak beberapa rekannya.
Ia menggunakan alat semprot kompresor dan campuran air panas serta bahan tepung pembuat kue yang dianggap sangat ramah lingkungan.
Warga Jepang ini membersihkan coret-coretan di sejumlah titik kota Yogyakarta.
Seperti di Jalan Margo Utomo,
Kawasan Kleringan dekat Stasiun Tugu, dan kawasan Taman Sari Keraton Yogyakarta.
Saat air panas yang bercampur bahan sederhana tadi disemprotkan, terlihat cacat yang menempel di dinding dengan mudah terkelupas.
Dalam waktu singkat, dinding tembok pun terlihat bersih.
Bahkan kerak dan lumut yang tadinya menempel juga turut terkelupas.
王様の弟に依頼を受けて、日本から、玄関口であるジョグジャカルタ駅前のグラフィティを消しに来ました。圧力をかけた温水を重曹と混ぜることによって噴射し、素材を。
Ya merasa.
Mas, merasa terbantu. Biasanya kita.
Pakai amplas nanti.
Kita nggak pakai cat.
Nanti kita tutup pakai acian bligon aja, bligon sama semen itu.
Nanti kan kembali seperti semula, Mas.
Namanya orang nyuri-nyuri untuk pelampiasan.
orang nyuri nyuri untuk alhamdilih asan orang orang
Aksi bersih-bersih ini dilakukan Yusi Fujimoto untuk pertama kalinya di Yogyakarta.
Setelah meminta izin kepada pihak keraton dan pemerintah kota Yogyakarta.